Badan Pusat Statistik mencatat November 2017 mengalami inflasi sebesar 0,2%.
Secara tahunan, inflasi mencapai 3,3% dan masih dalam batas aman asumsi makro APBNP 2017.
Inflasi November disumbang oleh kenaikan harga tertinggi dari kelompok bahan makanan yang mencapai 0,37%.
Kepala Badan Pusat Statistik Suhariyanto menyebut komoditas cabai memberi andil inflasi tertinggi hingga 0,06%.
Dari 82 kota, 68 kota mengalami inflasi dan 14 kota alami deflasi.
Singaraja menjadi kota penyumbang inflasi terbesar, yakni 1,8%.
Kenteng on Y November 2017 itu adalah 3,30%.
Kembali angka inflasi.
Y on Y ini lebih rendah dibandingkan inflasi Y on Y November 2016 yang sebesar 3,58%.
Dan juga lebih rendah dari inflasi Y on Y November 2015 yang sebesar 4,89%.